Ngajak-ngajak. Apa ini?
Duduk aja lah.
Selamat pagi, brotherku.
Usaha kamu ke Michelle itu.
Mengingatkan papa dulu.
Ketika mengejar cinta almarhum.
Maaf ya, Pak.
Ke kamar duluan ya.
Ya udah, kamu istirahat aja ya.
Papa juga mau istirahat.
Aku senang hubunganku dengan Rifki.
Pelan-pelan bisa mencair.
Tapi Rifki kelihatannya masih belum sepenuhnya.
Menerima kepergian mamanya.
Setiap aku singgung tentang
dia langsung jual
Kamu tenang aja ya.
Papa kamu kayaknya sudah membaik.
Kamu masih pikiran sama papa kamu ya?
Atau kamu masih keberatan?
Buat ngelanjutin acara pertunangan kita.
Mau gak mau.
Acara pertunangan kita tetap harus.
Walaupun gue belum siap banget.
Karena.
Ngeliat papa kamu kayak tadi.
ngeliat papa kamu kayak tadi
aku tau kakak
aku tau kakak
kamu berat untuk ngelakuin hal ini
Kamu berat untuk ngelakuin hal.
Gak akan salah ngambil keputusan ini.
Aku janji akan ngebahagiain orang yang.
Aku sayang.
Ya udah kalau kayak gitu ibu simpenin.
Boleh nggak? Soalnya El punya mimpi.
Kalau El nanti sukses.
El mau beliin ibu rumah, jadi kita nggak perlu pindah-pindah deh.

ev menjadi pelompak
untuk cinta yang selalu sakit

untuk cinta yang selalu sakit
careju harus bayi bingung dan raymond
Aku
kutuk tangan ini
Bu, kayaknya tadi El ketemu Mike deh.
Cuman nggak mungkin sih di kafe soalnya.
Tapi kalau misalnya itu beneran Mike gimana?
Ibu lupa cerita sama kamu. Jadi semalam.
Ibu tuh ketemu sama Mike.
Jadi kan semalam HP ibu tuh kejamretan.
Nah, Mike itu yang nolongin ibu.
Terus ibu gak apa-apa kok gak cerita sama El?
Ya ibu sih nggak apa-apa.
udah lah nggak usah di peduliin el juga udah nggak peduliin sama dia
Nggak usah dibahas, nggak penting.
Buang-buang waktu sama energi.
Tapi kalau dia minta balikan lagi sama kamu gimana?
Ya El yang gak mau lah.
Lagian kan pas itu El pernah ngasih dia pilihan.
Milenial ya udah terima konsekuensi aja.
Udah, udah. Biar ibu yang beresin ya. Udah.
Nggak usah, biar Ella aja, Bu.
Sayang, nanti kamu telat ke sekolahannya ya.
Udah duluan ya, Bu.
Dadah. Hati-hati ya, sayang.
Selamat pagi.
Kok.
Lo dari kapan di sini?
Ya, sekitar 10 menit yang lalu lah.
Karena gue mau kasih kejutan buat lo.
Lo kalau masih ngecap gue pergi sendiri ya.
Ayo, ayo, ayo, jalan, jalan, jalan, jalan kita langsung berangkat.
Selamat pagi ibuku yang selalu cantik.
Lo siapa manggil nyokap gue ibu-ibu?
SKSD banget lo, gak usah sok deket sok kenal ya.
Ini kan gue tuh lagi latihan buat nanti ke depannya.
Betul nggak tante? Boleh kan?
Udah deh, kalian tuh gak usah ribut sekarang.
Kalian berangkat ntar terlambat loh.
Ibu lu aja paham, masa lu gak pahamin gue sih?
Nih, lu tuh hari ini gua itu jadi perwakilan dari kelas IPS.
Untuk menyambut anak pindahan itu loh.
Anak-anak apa pertukaran.
Ya udah ayo, jadi kita nggak boleh telat.
Kalau takut telat kenapa lu gak langsung aja ke sekolah?
Kenapa mesti ke sini dulu?
Bu, ini anaknya gimana sih, Bu?
Kan dijemput tuh harusnya bilang makasih, seneng gitu.
Ini malah ngomel-ngomel terus, ini gimana sih?
Udah, kalian tuh jangan ribut terus.
Ntar kalian.
kalian jatuh cinta loh
Ah, kan udah mulai kayak botol kecap ibu kayak gini.
Lo jadi pergi gak nih buruan depan motor?
Itu namanya udah dapat lampu hijau.
Bener gak sih, Tante?
Bener gak sih, Bu?
aduh gue mau masuk nih
Gue gak jadi Makanya. Iya.
Buruan hidupin motor.
Aku tuh sebenarnya ini aja.
Minta diingetin aja sebenarnya.
Botol kecap biasa kayak gitu diemin aja, Bu.
Ibu, aku antar anaknya. Ini.
Geli denger lu ngomong kayak.
Kan berantemnya gak kelar-kelar.
Gue mau turun ikat rambut.
Lihat kan, Bu?
Tapi kalau nggak berantem nggak seru.
Ba, bu, ba.
Kecap, hampir kena muka gue.
Berantem kok gak kelar-kelar sih kalian ini.
Muterin motor lah.
Duluan ya, Ibu.
Gak usah ngebut-ngebut.
Curang banget dia.
Wah, gak ngajak-ngajak.
Duduk aja lah.
Biasa aja, biasa saja.
Farel.
Selamat pagi, brotherku.
Itu kayaknya beta lihat.